Puluhan atlet jetski air menghiasi laut Pantai Losari, Makassar, Sabtu siang.
Mereka mengikuti ajang jet ski Wali Kota Cup.
Sedikitnya 4 negara mengikuti ajang ini beradu kekuatan di Laut Losari.
Wali Kota Cup Jet Ski Championship akhirnya kembali bisa dinikmati oleh para atlet jet ski di Kota Makassar Sabtu siang.
Ajang ini terakhir kali digelar pada 2012 silam.
Peserta berasal dari empat kota di Indonesia, yakni Makassar, Jakarta, Samarinda, dan Surabaya, serta dari Malaysia.
Malaysia mengirimkan tiga atlet jet ski untuk berlaga dalam tujuh kelas.
Lomba jet ski kembali digelar guna membangkitkan kembali olahraga jet ski yang ada di Indonesia, khususnya di Kota Makassar.
Bibit potensial dari atlet Kota Makassar itu semakin banyak.
Ya, jadi saya melihat dari kacamata saya bahwa atlet kita ini.

Kegiatan ini akan berlangsung dari tanggal 12 hingga 13 November.
Rencananya, ajang Jet Ski Championship akan kembali digelar tahun 2017 nanti.
Dengan mengundang lebih banyak atlet jetski internasional serta menambahkan cabang olahraga flying board.
Ibnu Munsir, Makassar.